Sementara itu Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur kembali melontarkan lava pijar sejauh 1 km pada Minggu dini hari.
Luncuran lava pijar mengarah ke kawasan Besuk Kobokan.
Hingga kini status gunung tertinggi di Pulau Jawa ini masih bertahan di level 3 atau siaga.
Lontaran lava pijar Gunung Semeru terlihat dari sisi tenggara gunung, tepatnya dari Desa Oro-Oro Ombo, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang pada Minggu dini hari.
Dalam rekaman CCTV milik relawan ini tampak jelas lontaran lava pijar hingga sejauh 1 km mengarah ke kawasan Besuk Kobokan.
Luncuran lava pijar terjadi 4 kali dengan jarak luncur.
600 meter hingga 1 km.
Aktivitas vulkanik gunung api tertinggi di Pulau Jawa ini terekam di seismograf milik petugas pos pengamatan Gunung Api Semeru.
Selain guguran lava pijar, aktivitas letusan juga terekam sebanyak 27 kali, embusan 2 kali, tremor harmonik sebanyak 3 kali, dan gempa tektonik jauh sebanyak 5 kali.
Status Gunung Semeru masih bertahan di level 3 atau siaga.
Warga diimbau tidak melakukan aktivitas apa pun.
Sejauh 13 km.
Dari puncak dan 500 meter kanan kiri di sepanjang aliran Sungai Besuk Kobokan sejauh 13 km.
Status Gunung Semeru saat ini masih level 3 siaga.
Kemudian menyikapi kondisi siaga ini, masyarakat tetap kita himbau bahwa radius 13 km dari puncak tidak boleh ada aktivitas.
Kemudian 500 meter di kanan kiri bantaran sungai.
Sepanjang aliran lahar mulai hulu sampai hilir, kita harapkan juga tidak ada aktivitas.